Apaan tuh, La?
Gue dikasih kamar horor begini.
Udah berapa tahun nih kagak dipakai.
Lu salah lihat kali.
Masih ngerasa bersalah?
Jadi gak enak kan suasananya.
Mendingan kita siapin meja untuk barbecue.
Kita makan enak malam ini.
Itu baru benar.
Mama sama papa belum bisa datang ke sini.
Karena kalang hujan badai ya?
Iya, di sini sih nggak hujan.
Hati-hati di jalan ya.
Kan masih ada besok.
Orang tua gue.
Gak jadi nyampe hari ini.
Mereka sudah dalam perjalanan.
Belum juga setengah perjalanan.
Udah kalah hujan badai.
Jadi mampir hotel dulu.
Ya udah, gak usah dipaksain.
Lagian kita juga gak apa-apa kan?
Mendingan sekarang kita main game yang seru-seru.
Truth or dare gimana?
Gue yang nanya dulu.
Lo kan penakut nih.
Tapi ada gak sih satu hal di dunia ini yang lo gak takutin?
Oh, ada dong.
Gua gak takut setan.
Hai.
gak takut setan
Mana mungkin lu gak takut.
Setan. Orang penakut kayak lu aja gak takut setan.
Udah pokoknya sekarang lo kena hukuman.
Lo tidur di luar tuh sana.
serius gue gak takut setan
Takut setan. Haha.
Sekarang gue yang ngasih pertanyaan.
Kenny kan ganteng nih.
Terus dia juga suka sama lo.
Kok lu gak tertarik sama dia?
Males deh gue pertanyaannya kayak gitu.
Udah deh, gue udah gak mau main.
Lu harus tetap dihukum.
Hukuman yang lu tadi kasih ke gue.
Lu yang jalanin.
Gue suruh tidur di luar malam ini.
Ya lu jangan sampai kelewatan gitu dong.
Kasian Lola.
Yaudah, gak apa-apa.
Gak apa-apa kok gue tidur di luar.
Tega banget sih.
Gak apa-apa, berani dia.
Ini semua gara-gara Tommy.
Gak lucu deh.
Jangan ngerjain gue.
apaan sih lu teriak teriak
Tadi gue di kamar kepikiran lu.
Lu tidur sendirian di luar gini.
Kalian ngapain berduaan di sini?
Kalian main belakang ya dari gua?
Jadi lo nolak gue?
Apaan lu datang-datang main nuduh?
Gue gak main tuduh.
aneh aja gue ngeliat lo berduan kayak begini
Lah, emang kenapa kalau gue khawatir sama Lola?
Kan kita temenan.
Gue kecewa sama lu.
Pikiran lu pendek banget.
Kalau lo gak suka,
Pergi lo dari sini.
Lu kira gue takut balik sendirian?
Kita pulang sekarang.
Kita cari bis malam.
dia yang ngajak ke villa nih juga ya
aduh udah deh
Lu jangan lepasin tangan gue.
saya ada mobil di belakang
Gini masih jalan lah.
Lu jangan malah takutin gue.
Udah lah, paling mobil iseng.
Kok gak ngikutin sih?
Lah, mobilnya makin deket lah.
Jangan-jangan dia emang ngincer kita, Wak.
Dia mau ngambil organ kita lah.
Dapat seberapa tuh jalan?
Masa balik ke villa sih ketemu Kenny lagi?
Harga diri kita di mana?
Terus gimana?
Ya udah kita hadapin.
Woi, keluar lo!
Kata-kata yang biasa.
woi keluar lu
Omongin.
Ken, Jessie neror kita, Ken. Gue juga.
Jesse udah mati, Ken. Ken.